Paling bawah. Terus kabupatennya juga nggak diunggah.
Kalau kayak gini mempersulit kita semua nih, teman-teman KPU ya.
Di Banyuasin itu berarti kan ada form di kecamatan yang itu dijadikan dasar untuk keberatan para saksi.
Yang istilahnya penggelembungan atau salah tulis dan seterusnya tadi itu.
Nah, kemudian tadi ada direkap ulang di tingkat kecamatan dengan cara menghitung ulang dari TPS, betul begitu ya?
Nah, berarti dengan begitu kan ada produk baru direkap di kecamatan yang dikoreksi, betul?
Betul ya? Nah, diunggah nggak itu? Direkap yang sebelum dikoreksi dan setelah dikoreksi.
Maksud saya kalau diunggah kan sama-sama bisa kita cermati itu di dua kecamatan itu.
Ya kan yang disoal tadi Bawaslu katanya dua.
Nah, kalau di sana di soal 2, terus di sini muncul 7 kan pertanyaannya ini muncul dari mana lagi?
Kan dari bawah kita ini merekapnya. Siap.
Mas, Mbak operator, tolong dibuka Sirekap, Mbak.
Banyuasin ya, kecamatan apa tadi?
Operator, rekap, bukan hitung suara.
Bukan Musi, Banyuasin.
Coba diminta, Mas, ke Banyuasin dua formulir ya.
Banyuasin 1 dan enggak ya Bawaslu.
Mas, yang tadi direkap ulang itu di mana?
Banyuasin 2 sama Rantai Bayur.
Form D rekap kecamatan di dua kecamatan itu untuk pemilu DPR RI versi pertama.
Yang kemudian setelah itu ada koreksi.
Kita tunggu itu dulu apa kita lanjutkan?
Monggo, Mas Ibnu sama saksi dari PKB.
Jangan sampai kita memilih apa tuh orang yang duduk-duduk mewakili kita di DPR RI.
Mereka duduk akibat salah hitung, pimpinan.
Jadi saya kira lebih baik clear betul.
Supaya kita mendapat pemilu yang adil.
Banyuasin 1 dan Banyuasin 3, pimpinan.
Dicatat ya, Banyuasin 1 dan Banyuasin 3.
Ini ada 6 kecamatan pimpinan. Ya.
Yang pertama Air Salek, Banyuasin 3.
Muara Padang, Muara Sugihan.
Muara Telang sama Tungkal Ilir.
Karena ada yang dapil kecamatan yang sama.
Sebagaimana disebutkan oleh PKB.
Dokumen dokumen apa itu namanya di rekap kecamatan.
Kemudian kalau yang tadi menurut Bawaslu ada rekom.
Rekom ya? Ada rekom.
Kemudian sudah dihitung ulang.
Yang sudah direkom dan dihitung ulang di dua kecamatan.
Sebetulnya harus dicek ulang cuma dua ini.
Karena nyata-nyata diproses di situ.
Nah, oleh karena itu tolong dihadirkan.
Di dua kecamatan tadi, Banyuasin 1 ya.
Kalau di Bawaslu bukan 1 dan 3.
Oke, kembali ke Sirekap Mas, Mbak, dibuka lagi.
Pileg Rekap Sumatera Selatan 1.
Kita cek satu-satu ya, pelan-pelan.
Banyuasin 1 tidak diunggah.
Banyuasin 2 tidak diunggah.
Mestinya kalau selesai di kecamatan kan diunggah ya.
Oke. Terus mana lagi?
Mana lagi yang Mas dibaca, Mas, catatannya.
Kenapa 7 kecamatan ini nggak diunggah?
Di mana-mana diunggah loh untuk memeriksa begini-begini ini.
Kami juga kemarin semua sudah diperintahkan untuk diunggah setelah selesai hasil pleno di tingkat.
Kecamatan, kabupaten, kota, dan terutama provinsi.
Cek Banyuasinnya diunggah apa enggak di Kabupaten Banyuasin.
Bukan, bukan itu kecamatan, kabupatennya.
Nah, coba dicek ke bawah.
Terus kabupatennya juga nggak diunggah.
Kalau kayak gini mempersulit kita semua nih. Gitu. Ya ini. Untuk cross check.
Ada nggak dibawa di Kabupaten Banyuasin?
Maksud saya D-nya kecamatan aja nggak diunggah.
Di kabupaten nggak diunggah.
Kalau kita mau ngecek kayak gini mempersulit semua.
Di Sumatera Selatan kan sinyal lancar kan sebetulnya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.